Pemerintah akan memberikan bantuan subsidi upah pekerja dengan gaji di bawah 3,5 juta dengan besaran subsidi 1 juta rupiah per penerima.
Kebijakan ini sesuai arahan Presiden Joko Widodo untuk mempertebal perlindungan sosial akibat kenaikan harga komoditas dampak situasi geopolitik.
Ini disampaikan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto setelah sidang kabinet di Istana Merdeka, Jakarta, Selasa siang.
Bantuan akan diberikan kepada 8,8 juta pekerja dengan total anggaran yang dibutuhkan untuk bantuan subsidi upah pekerja mencapai 8,8 triliun.
Selain itu, pemerintah juga akan menyalurkan bantuan kepada pelaku UMKM dengan besaran Rp600.000.
Bantuan ini akan diberikan kepada 12 juta pelaku UMKM.
Dan ada program baru yang diarahkan Bapak Presiden.
Yaitu.
Bantuan subsidi upah untuk gaji yang di bawah 3,5 juta.
Besarnya 1 juta per penerima dan sasarannya 8,8 juta pekerja.
Dan kebutuhan anggaran 8,8 triliun.